Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menjatuhkan vonis mati kepada tiga terdakwa kasus penyeludupan sabu di Pantai Anyer, Banten.
Tiga terdakwa terbukti bersalah berperan sebagai penerima sabu tersebut.
Putusan terhadap tiga terdakwa yang merupakan warga negara Taiwan, yakni Liao Guanyu, Chen Wei Chuan, dan Xu Hyung Li, dibacakan oleh Ketua Majelis Hakim Effendi Mukhtar Kamis sore.
Vonis ini sesuai dengan tuntutan jaksa penuntut umum yang menuntut hukuman mati.
Atas vonis ini, terdakwa yang sudah ditahan sejak 21 Juli 2017 lalu menyatakan pikir-pikir.
Dalam persidangan, terdakwa mengaku menerima alat pertanian.
Namun berdasarkan fakta persidangan terungkap bahwa terdakwa datang ke Indonesia dengan visa turis dan berperan menerima narkoba dengan janji upah yang besar.
Para bandar tersebut memasukkan sabu ke Indonesia dari Taiwan.
Dengan memakai perahu karet bermesin halus.
Identitas tersebut di atas telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana permufakatan jahat dengan tanpa hak atau melawan hukum menerima narkotika golongan 1 dalam bentuk bukan tanaman yang beratnya melebihi 5 gram.
Menjatuhkan pidana kepada para terdakwa tersebut di atas dengan pidana masing-masing dengan.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dito, Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sudah memvonis ketiga terdakwa dengan hukuman mati.
Apa saja yang memberatkan ketiganya sehingga majelis hakim memberikan vonis hukuman mati bagi mereka?
Ya, halo, selamat sore.
Dan memang perlu diketahui bahwa memang pada saat kasus ini terungkap ya,
Pada sekitar 13 Juli 2017.
Hal ini memecahkan rekor untuk pengungkapan barang bukti narkoba yang paling besar yang pernah dilakukan oleh pihak kepolisian.
Yaitu kurang lebih 1 ton.
Dan memang sebagaimana diketahui rekor ini pun juga sudah dipecahkan beberapa bulan lalu.
Dengan pengembangan narkoba sabu di sebuah kapal di perairan Kepulauan Riau itu sendiri.
Tapi memang pada saat itu menjadi yang terbesar pada saat itu.
Di antaranya memang Liao Guanyu, Chen Wei Chuan, dan Su Yongli memang dianggap bersalah menyelundupkan narkoba.
Tapi memang perlu disampaikan.
Juga bahwa mereka dalam persidangan sebelum-sebelumnya mengatakan mereka hanyalah pekerja.
Mereka tidak tahu kalau mereka dikirimkan ke Indonesia untuk melakukan tindakan ilegal.
Sehingga mereka juga sempat mengatakan bahwa mereka sebenarnya ingin tidak melakukan pekerjaan ini dan segera pulang.
Tapi memang ketika itu mereka diancam oleh bos mereka.
Itu Lee Ming Hiu yang perlu diketahui sudah ditembak mati oleh pihak kepolisian.
Karena dia melakukan perlawanan saat dilakukan penggerebekan di Pantai Anyer.
Nah, pada saat itu memang Lee Ming Hyu oleh Cheng Wei, maksud saya Cheng Wei Chuan mengatakan bahwa
Lee Ming-hiu mengatakan bahwa keluarga mereka diancam akan dibunuh apabila mereka kembali ke Taiwan dan tidak melaksanakan pekerjaan ini.
Adapun juga Liu Guanyu dan Chen Weichuan serta Su Yongli.
Mereka disebut oleh jaksa menerima uang atau upah sebesar 200 juta untuk melaksanakan tugas ini.
Mereka di mana mereka berperan untuk menjemput narkoba yang didatangkan dari Cina.
Kapal Wanderlust yang berbendera Sierra Leone.
Terus kemudian mengangkut barang narkoba seberat kurang lebih 1 ton atau yang.
Yang dimasukkan ke dalam 51 karung yang kurang lebih berisi 20 kg satunya ke dalam dua mobil Kijang Toyota Innova.
Terus kemudian perlu disampaikan juga memang selain juga tiga terdakwa yaitu Liu Guanyu dan Chen Wei Yuan dan juga Su Yongli.
Hari ini majelis hakim sidang.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan juga membacakan vonis untuk 5 terdakwa lain.
Yaitu lima terdakwa yang berada di kapal Wanderlust yang mengangkut narkoba dari Tiongkok menuju ke perairan Indonesia itu sendiri.
Di antara Zhuang Jinsheng, Sun Kuotai, Sun Qingfeng, Kuo Chun Yuan, dan Sai Chi Yun.
Di mana lima anggota anak buah kapal ini mereka mendapatkan upah sekitar 430 juta rupiah untuk mengangkut narkoba dari Tiongkok menuju ke perairan Indonesia.
Di dalam persidangan yang dikepalai oleh Ketua Majelis Hakim yang ini Haruno Patriadi.
Kelimanya pun juga telah divonis dengan hukuman mati atau hukuman maksimal.
Dan memang atas hukuman, atas keputusan tersebut, memang kelima terdakwa menyatakan melalui penerjemah pikir-pikir.
Hal serupa juga dikatakan oleh jaksa penuntut umum yang juga menyatakan akan pikir-pikir.
Perlu diketahui juga bahwa memang selain juga ke-8 terdakwa yang telah dinyatakan vonis hukuman mati.
Diketahui bahwa ada tiga orang tersangka, maksud saya tiga orang pelaku yang juga ditangkap oleh pihak kepolisian di Taiwan.
Yaitu salah satunya merupakan disebut oleh salah satu terdakwa merupakan bosnya, yaitu Abhau.
Terus kemudian ada Aseng dan terus kemudian Abing.
Dan memang pengungkapan kasus narkoba, penyelundupan narkoba ini sendiri merupakan berkat kerjasama antara kepolisian Taiwan dan juga Polri.
Dalam hal ini adalah Polda Metro Jaya dan juga Polresta Kota Depok itu sendiri.
Dito, ini terkait dengan terdakwa yang tiganya merupakan warga negara Taiwan.
Adakah tanggapan dari pemerintah Taiwan terhadap kasus ini?
Ya, sebenarnya ke-8 terdakwa hari ini, maksudnya memang ada dua sidang yang berbeda.
Memang dua sidang.
Satu sidangnya dengan tiga terdakwa yang menyelundupkan narkoba, yang mengangkut narkoba dari kapal ke dalam mobil Inovatus.
Kemudian ada 5 terdakwa yang ada di dalam kapal Wanderlust yang sudah disita untuk.
Menjadi dirampas untuk negara itu sendiri.
Kelapannya merupakan warga negara Taiwan.
Dan memang saya selama mengikuti persidangan tidak melihat ada perwakilan dari pemerintah Taiwan untuk mendampingi mereka.
Tapi memang saya melihat informasi dari penasihat hukum dari lima terdakwa, yakni Juan Huta Barat.
Memang dia mengatakan bahwa memang sudah dilakukan koordinasi dengan pemerintah Taiwan.
Tapi memang dia menyayangkan bahwa memang koordinasi yang dilakukan dianggapnya kurang maksimal.
Artinya memang hal-hal yang diinginkan oleh para penasihat.
Hukum para terdakwa ini memang tidak dapat dikabulkan oleh pemerintah Taiwan sendiri.
Tapi memang hal ini tidak dijabarkan lebih rinci apa yang dimaksudnya tersebut.
Terkait dengan keputusan dari lima terdakwa ini, mereka menyatakan pikir-pikir.
Tapi memang penasihat hukum dari lima terdakwa tersebut mengatakan bahwa mereka akan melakukan banding.
Dan hal itu akan disampaikan setidaknya dalam waktu 7 hari kerja ke depan ini.
Baik, Arya Dita Utama, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Selamat bertugas kembali.